Seorang pekerja proyek renovasi di sebuah ruko di Kota Madiun, Jawa Timur tewas setelah tak sengaja menyentuh kabel listrik tegangan tinggi hingga tersetrum.
Insiden ini terjadi saat korban tengah mengecek talang air di lantai 2 di ruko yang bertempat di Jalan Slamet Riyadi, Klegen, Kartoharjo.
Sementara satu orang pekerja lain terluka akibat insiden yang sama dan harus dilarikan ke rumah sakit setelah mencoba menolong korban pertama yang bernama Junianto.
Polisi dan tim Inafis Polres Madiun Kota kemudian langsung melakukan identifikasi terhadap jenazah korban.
Dari pemeriksaan sementara ditemukan luka pada bagian kiri pipi korban yang diduga bekas sengatan listrik.